Partai Gerindra akui komunikasi politik dengan partai lain semakin gencar.
Salah satunya dengan Demokrat yang hampir pasti akan bergabung dengan koalisi Gerindra PKS.
Wakil Sekretaris Jenderal Gerindra Andre Rosiade mengatakan pertemuan antara Ketua Pemenangan Pemilu Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Dengan Ketua Komandan Satuan Tugas Bersama atau Kogasma Partai Demokrat, Agus Harimurti Yudhoyono adalah sinyal positif kedua partai akan berkoalisi.
Andre menambahkan pertemuan tersebut hanyalah langkah awal dari pertemuan-pertemuan selanjutnya antara kedua partai.
Puncaknya, pertemuan antara Prabowo dan SBY yang akan diadakan sebelum waktu pendaftaran Capres-Cawapres 2024.
Andre juga memastikan komunikasi politik dengan PAN juga semakin intensif.
Gerindra yakin PAN akan segera mendeklarasikan dukungannya terhadap Prabowo saat Rakernas PAN Juni mendatang.
Sebagai ketua.
Pemenangan pemilu Partai Gerindra dan juga Mas AHY sebagai Ketua Kogasma sudah berkomunikasi dan bertemu ya.
Beliau berdua, insya Allah pertemuan ini awal dari pertemuan-pertemuan yang akan terus dilanjutkan oleh dua belah pihak.
Dan puncaknya insya Allah akan ada pertemuan Pak Prabowo dengan Pak SBY. Harapan kami seperti itu.